Sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2008.
Seluruh warga negara Indonesia memiliki hak untuk mengakses informasi seputar Bank Indonesia.
Termasuk yang berkaitan dengan tugas dan wewenang Bank Indonesia.
Hal ini dilakukan untuk mewujudkan keterbukaan informasi publik dan good corporate governance.
Sebagai wujud peningkatan kualitas layanan informasi publik.
Data dan informasi yang diperlukan dapat diakses dengan mudah.
Biaya ringan, dan waktu yang singkat.
Informasi dapat diakses melalui berbagai kanal yang telah disediakan.
Antara lain melalui telepon, email, surat, media sosial, website,
Atau langsung mengunjungi meja layanan informasi di kantor Bank Indonesia.
Baik di kantor pusat maupun kantor perwakilan dalam negeri.
Layanan informasi kami beroperasi setiap hari kerja mulai pukul 8 hingga 16 Waktu Indonesia bagian Barat.
Untuk melakukan permohonan informasi, silakan unduh formulir permohonan informasi melalui website www.bi.go.id.
Kemudian isi data diri dan informasi yang kamu butuhkan, serta melampirkan salinan KTP.
Apabila kamu mewakili sebuah lembaga atau organisasi,
Kamu harus menyertakan surat kuasa atau bukti pengesahan badan hukum.
Setelah menyerahkan berkas-berkas tersebut, petugas informasi akan memeriksa seluruh kelengkapan.
Jika berkas yang disyaratkan tidak lengkap, petugas informasi akan memberitahukan kamu untuk melengkapi berkas melalui surat, email, atau telepon.
Dan berkas lengkap akan ditunggu dalam kurun waktu 3 hari kerja.
Apabila berkas sudah lengkap dan sesuai, petugas informasi akan memberikan tanda terima berupa nomor tiket.
Petugas informasi akan langsung memberikan jawaban apabila informasi yang diminta tersedia di kontak senter bicara 131 atau di meja layanan informasi.
Selanjutnya, jika informasi belum bisa langsung diberikan saat itu,
Pejabat Pengelola Informasi dan Dokumentasi atau PPID akan memberikan jawaban tertulis atas informasi yang diminta dalam kurun waktu 10 plus 7 hari kerja sejak permohonan diterima.
Dengan mengikuti prosedur, kamu akan mendapatkan jawaban lengkap dengan nyaman dan cepat.
Namun, jika kamu belum puas dengan informasi yang kami berikan,
Kamu bisa mengajukan keberatan secara tertulis kepada atasan PPID Bank Indonesia.
Caranya dengan mengisi formulir keberatan informasi publik yang disediakan di website Bank Indonesia.
Dan akan ditanggapi dalam kurun waktu 30 hari kerja sejak permohonan keberatan diterima.
Apabila kamu masih merasa keberatan dengan jawaban dari atasan PPID,
Kamu dapat mengajukan permohonan sengketa informasi kepada Komisi Informasi di masing-masing wilayah.
Keterbukaan informasi adalah komitmen PPID Bank Indonesia.
Maka dari itu, selain menerima permohonan informasi,
Bank Indonesia juga secara aktif mengumumkan berbagai tugas dan kegiatan di lingkungan Bank Indonesia.
Melalui berbagai platform digital, baik di website maupun media sosial.
Jadi, untuk mengetahui informasi terbaru mengenai Bank Indonesia,
Silakan ikuti akun media sosial kami di Twitter, Instagram, YouTube, dan Facebook.
Karena Bank Indonesia ada.
Di setiap makna Indonesia.